Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama masih menunggu kepastian arah dukungan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan pada Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Sikap PDI Perjuangan membuat Ahok masih belum menetapkan siapa calon wakil gubernur yang akan mendampinginya.
Wakil kan udah jelas.
Tadi udah bilang.
Lu mau yang mana? Mau yang artis? Mau yang birokrat?
Sama PDIP kan mungkin Pak Jarod, tapi kalau nggak sama PDIP sama siapa Pak?
Pak Heru gimana, Pak?
Pak Heru kalau nggak mundur ya sama Pak Heru.
Berarti antara Maya dengan Heru, Pak? Maya dengan
Pilih cewek dong, masa pilih laki lu lah.
Lebih pilih Maya sih, Pak, ketimbang Pak Heru, Pak?
Kalau pilih buat wakil gubernur ya Heru.
Oh, jadi nanti Pak, kalau nggak sama PDIP sama Heru ya Pak? Masih Pak?
Masih Pak Heru kan sudah jelas.
Pak Heru udah bilang kan.
Kalau dengan Pak Jarod ya dia nggak maju.